Mudah-mudahan Putri sama Pangeran ada barengnya.
Iya tak, gue juga berharap kayak gitu.
Gue pengen mereka berdua selamat.
Aku ke sana ya.
Aku harus susulin suara itu.
Aku yakin Rizky pasti nyariin kita dan dia pasti bawa bantuan.
Hukuman buat aku.
Bohong sama ibu.
Putri usus goreng.
Ya, aku udah mendingan kok.
Kita jalan yuk.
Yakin tapi kita jalan ke mana ya?
Di sana itu.
Banyak kena matahari.
Terus lumutnya juga sedikit.
Artinya jalanan itu sering dilewatin orang.
Atau mungkin aja itu jalan keluar dari hutan.
Terus kita juga bisa gunain.
Bayangan kita buat nentuin arahnya.
Selatan, barat, timur, atau utara?
Kamu kenapa maksain sih?
Kamu masih sakit.
kamu masih sakit
kamu masih sakit
Ayo, ayo.
Kamu kalau belum bisa, kenapa kamu bilang kamu udah kuat?
Enggak, kamu gak boleh maksain kayak gitu.
Ini karena kaki aku terakhir masih.
serah dulu ah
Yakin kita jalan ke arah selatan?
namun guatemala juga bebas
kok sampai sekarang kang anto sama crew nya gak bisa nemuin kita juga
Gini aja deh, Ki.
Bentar, bentar. Maksud lu?
Jadi kita beneran kesesat ini?
Terus kita nggak bisa minta bantuan lewat HT.
Lu sadar gak sih sikap lu itu bikin semua orang kerepotan?
Tak, tak, udah tak.
Lu gak perlu marah marah terus.
Kalau kita cuma marah-marah doang, yang ada kita makin tersesat di hutan ini.
Ingat, kita cuma tinggal bertiga.
Kita harus kompak buat cari jalan keluar.
Kayaknya kita nggak bisa kayak gini terus deh.
Kita harus teriaknya tuh bareng-bareng.
Supaya suara kita tuh makin kedengeran jelas.
Itu kan suara.
Suara Ata Gio sama kulkas.
Lu denger gak? Kayak ada suara.
Suara minta tolong.
Tapi pelan banget.
Gue yakin itu Putri.
Itu pasti Putri.
Iya, Ci, bener, Ci.
Berarti kalau gitu Putri selamat dong.
Eh, ini mah Putri ini.
Kalian berdua tenang dulu ya.
Biar kita bisa tahu.
Dari mana arah suaranya?
Susulin tak?
Jawab gue sekarang.
Gue mau teriak dari sini.
Biar suaranya makin terdengar jelas.
Yaudah, yaudah, hati-hati Ki, hati-hati.
Lo di mana, Put?
Mudah-mudahan Putri sama Pangeran ada barengnya.
Iya tak, gue juga berharap kayak gitu.
Gue pengen mereka berdua selamat.
Aku harus susulin suara itu.
Aku yakin Rizky pasti nyariin kita dan dia pasti bawa bantuan.
Aku janji aku akan kembali ke sini.
Pokoknya kamu di sini, kamu gak boleh ke mana-mana.
Janji ya tunggu aku.
Aku

Sebagai tanda supaya aku bisa kembali lagi ke kamu. Selama ini gue selalu ngomong.
Dan gue juga akan selalu melindungi Putri.
Justru Putri lah yang selalu nyelamatin gue.
Dan menjadi orang yang selalu melindungi gue.
Cinta kita yang saling menyelamatkan dan melindungi pangeran.
Kamu jangan nyerah.
Kita harus keluar dari sini sama-sama.
Jangan ke mana-mana ya.
kau sudah selesai nih
udah mon preparing
enggak edka bukan
aku juga untuk
padahal mari kita jelaskan
sill ganti bantuan
atau udah keluar
suara gila ya
Ya.
Tapi hati gue gak tenang.
Ninggalin Putri sendirian.